Baik, kita ke informasi masih terkait hal tersebut.
Hujan deras yang mengguyur wilayah ibu kota sejak Rabu malam.
Menimbulkan banjir di sejumlah wilayah.
Akibatnya hari ini aktivitas warga terhambat kemacetan.
Karena banyak kendaraan mogok saat berupaya menerjang banjir.
Hujan sejak Rabu malam membuat air di Kali Baru
Pondok Gede Raya, Hek, Kramat Jati, Jakarta Timur meluap.
Banjir merendam ruas jalan raya menuju Taman Mini dan Cililitan.
Setinggi 60 hingga 70 cm.
Sejumlah pengendara nekat menerobos banjir.
Sehingga mengakibatkan kendaraannya mogok.
Antrean panjang kendaraan pun memadati kawasan ini.
Pengalihan arus terpaksa dilakukan untuk menghindari kepadatan yang terjadi.
Kendaraan dari arah Taman Mini menuju Jalan Raya Bogor.
Dialihkan ke Jalan Simpang Simpruk.
Sementara dari Jalan Raya Bogor menuju Taman Mini,
Dialihkan ke Jalan Supriyadi.
Derasnya guyuran hujan juga membuat rumah warga.
Di Jalan Remaja 1, Kecamatan Kramat Jati.
Jakarta Timur tergenang air sejak pukul 4 pagi.
Luapan air yang datang dari Kali Pasar Induk.
Merendam rumah warga setinggi 40 hingga 50 cm.
Sekolah Menengah Kejuruan Respati yang ada di kawasan ini.
Juga ikut terendam dan para siswa pun terpaksa diliburkan.
Perumahan Taman Ratu Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Juga tergenang air setinggi 30 sampai 50 cm.
Banjir menghambat lalu lintas keluar masuk warga.
Genangan yang cukup tinggi juga membuat banyak kendaraan.
Terpaksa berbalik arah.
Seorang pengendara motor bahkan terjatuh.
Saat mencoba menerjang banjir.
Tadi kenapa jatuh, Mas?
Oh, tidak terlihat ya karena ada.
Dengan genangan air.
Sering lewat sini, Mas?
Emang kondisinya kalau hujan seperti ini?
Ruas Jalan Patra Duri Kepa, Jakarta Barat.
Juga tergenang air setinggi 80.
Cm akibat luapan Kali Sekretaris.
Yang tak lagi mampu menampung debit air.
Genangan yang terjadi mengganggu aktivitas warga.
Dan menyebabkan sejumlah kendaraan roda dua.
Yang nekat melintasi banjir mogok.
Upaya mengatasi banjir sudah dilakukan.
Dengan menggunakan pompa mobile.
Yang mampu menyedot air hingga 300 liter per detik.
Namun upaya tersebut tak membuahkan hasil.
Lantaran air kembali tumpah ke jalan.
Karena dibuang ke Kali Sekretaris yang kembali meluap.
karena volumenya bertambah.